Pimpinan partai politik se-Jawa Barat menggelar deklarasi damai pemilu legislatif dan pemilu presiden 2019.
Mereka berkomitmen untuk menjaga kondusivitas pemilu legislatif dan pemilu presiden 2019 mendatang.
Sebanyak 20 partai politik se-Jawa Barat menghadiri acara deklarasi damai pemilu legislatif dan pemilu presiden.
Yang digelar di Aula Muryono Mapolda Jawa Barat di kawasan Gede Bage, Bandung, Rabu siang.
Acara ini juga dihadiri Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan Pangdam Siliwangi Mayjen TNI Besar Harto Karyawan.
Ke-20 partai politik berkomitmen untuk menjaga kondisivitas situasi keamanan selama masa kampanye Pileg dan Pilpres 2019 mendatang.
Masing-masing partai politik menandatangani nota kesepahaman guna menjaga perdamaian selama pelaksanaan pemilu legislatif dan pemilu presiden.
Saya berterima kasih ke Pak Kapolda adanya acara ini, karena ini penting ya, penting bagi kita, bukan hanya sekedar deklarasi tetapi sebagai komitmen kita semua, terutama penyelenggara, pengawas.
Serta peserta pemilu dan seluruh masyarakat Jawa Barat bagaimana menciptakan pemilu 2019 ini dengan aman dan damai.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengaku pihaknya akan mendukung TNI Polri guna memastikan kondisivitas pelaksanaan Pileg dan Pilpres.
2019. Pak Kapolda, yang pertama kita komitmen.
Pileg Pilpres 2019 ini aman, kondusif, seperti Pilkada 2019.
Kami akan mendukung dari sisi anggaran, dari sisi koordinasi, memastikan kondusivitas menjadi modal dan dijaga sampai 2000.
Deklarasi damai 20 parpol se-Jawa Barat ini merupakan deklarasi pertama yang digelar di Indonesia.
Menjelang pelaksanaan pemilu legislatif dan pemilu presiden 2019 mendatang.
Freddy Bangun, Bandung.